Ya, meski ada ancaman varian Omikron, diperkirakan masyarakat tetap akan melakukan perjalanan pada libur Natal dan Tahun Baru.
Menteri Kesehatan RI Budi Gunadisadikin berharap masyarakat untuk menahan diri bepergian ke luar negeri.
Demi menghindari terjadinya lonjakan kasus COVID-19, khususnya varian Omikron.

udah kita disini beri sampai everything is clear